Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pada seluruh teman-teman media, pada seluruh warga Jakarta yang kami hormati.
Pada seluruh partai-partai pendukung, kader-kader partai, para relawan, dan semua pihak.
Wabil khusus pada pihak penyelenggara pilkada.
Putaran kedua yang kita laksanakan pada hari ini.
Saya menyampaikan beberapa hal.
Yang pertama, kita sudah melihat hasil perhitungan secara quick count.
Dan tentunya nanti kita akan juga menunggu hasil penghitungan secara.
Real count yang nanti akan diumumkan oleh KPU DKI Jakarta.
Berdasarkan hasil penghitungan quick count, pasangan Pak Anies dan Pak Sandi unggul.
Oleh sebab itu, saya menyampaikan ucapan selamat pada beliau.
sambil kita menunggu nanti
sambil kita menunggu nanti
sambil kita menunggu nanti
sambil kita menunggu nanti
sambil kita menunggu nanti
Nanti.
Hasil penghitungan secara real count yang secara resmi akan dikeluarkan oleh KPU DKI Jakarta.
Kami mengharap semua pihak untuk bisa menahan diri.
Dan untuk bisa benar-benar menjaga rasa kebersamaan yang sudah terbangun selama ini.
Dan kami betul-betul merasakan.
Bagaimana perjuangan Cici.
Dari seluruh kader-kader partai pendukung dan seluruh relawan serta masyarakat.
Yang berusaha berjuang sampai akhir dan tadi sudah memberikan hak pilihnya dengan baik.
Kami memberikan apresiasi kepada seluruh warga Jakarta.
Yang telah memberikan suaranya dengan sangat baik dan mampu menciptakan Jakarta yang aman damai.
Yang kedua, tentu saja di dalam hidup ini yang perlu kita terus pupuk dan kembangkan adalah ketenangan jiwa.
Jiwa yang tenang akan mampu menghilangkan seluruh dendam, seluruh amarah, nafsu angkara murka.
Dan ketenangan jiwa ini dibutuhkan untuk benar-benar bagaimana.
Dalam proses demokrasi ini, semua pihak harus meningkatkan ketenangan jiwa masing-masing.
Kita berharap dengan jiwa yang tenang, maka kita akan semakin fokus untuk melaksanakan dan melayani warga Jakarta dengan sebaik-baiknya.
Ketenangan jiwa juga harus mampu meningkatkan, menguatkan batin kita masing-masing.
Sehingga di dalam batin yang kuat itulah kita bisa memisahkan mana yang benar dan mana yang salah.
Kita bisa memilah-milah mana yang hak dan mana yang batil.
Oleh karena itu, kami berharap ketenangan jiwa dan kekuatan batin ini menjadi modal berharga.
Bagi seluruh warga Jakarta untuk membantu membangun Jakarta ke depan.
kami berharap dan kami akan mencari kekuatan batin yang kuat dan kekuatan batin yang kuat
Kami akan bekerja secara maksimal untuk menuntaskan berbagai macam fondasi dan program-program yang sudah kita kerjakan.
Sehingga apa pun yang sudah kami kerjakan ini diharapkan mampu memberikan manfaat yang sebaik-baiknya kepada seluruh warga Jakarta tanpa kecuali.
Akhirnya sistem pemerintahan di DKI Jakarta menggunakan.
Sehingga semua data, semua kebijakan bisa diakses oleh siapa pun juga.
Termasuk diakses oleh Pak Anies dan Pak Sandi.
Ini yang perlu kami sampaikan dan terima kasih sekali lagi pada seluruh partai pendukung.
Seluruh relawan yang bekerja keras dan seluruh warga Jakarta.
Bahwa siapa pun nanti yang terpilih secara sah dan resmi oleh KPU adalah pemimpin kita semua.
Ini sebagai pengantar, dan kami silakan Pak Basuki untuk bisa menyampaikan.
Ya, pertama saya mau sampaikan terima kasih pada kepolisian, TNI, tentu semua pihak KPU.
Maupun Bawaslu, juga ketua-ketua partai maupun relawan, termasuk media yang telah mendukung berjalan dengan baik.
Jakarta bisa begitu baik.
Tentu kami harapkan ke depan kami ingin semua lupakan persoalan selama kampanye dan pilkada.
Karena Jakarta ini rumah kita bersama.
Kita harus bangun bersama.
Kami tadi sudah sama Pak Jarod.
Kami masih ada 6 bulan sampai pelantikan.
Kami akan bekerja dengan cepat, dengan baik, meletakkan dasar-dasar.
Kami akan berusaha melunasi PR-PR yang janji.
Kami tentu tidak mungkin selesai PR-PR itu.
Nah, kita harapkan nanti Pak Anies dan Pak Sandi bisa meneruskan dengan baik.
Nah, itu yang kita harapkan.
Dan kepada pendukung kami, kami mengerti pasti sedih, kecewa, tapi nggak apa-apa.
Percayalah bahwa kekuasaan itu Tuhan yang kasih, Tuhan yang ngambil.
Tidak ada seorang pun bisa menjabat tanpa si.
Tuhan.
Jadi semua nggak usah terlalu dipikirkan.
Nah, saya pernah mengalami Pilgub tahun 2007 juga kalah.
Makanya saya sampaikan waktu itu kepada pendukung saya, jangan sedih.
Tuhan selalu tahu yang terbaik.
Karena kekuasaan itu dari Tuhan.
Aku jadi gubernur DKI kan.
Kan lebih lumayan gitu ya.
Nah, yang penting saya kira ini sangat baik.
Kami akan bekerja dengan cepat untuk 6 bulan.
Kami akan terus bekerja, kami akan fokus mengenai PR tadi.
Dan kami terbuka untuk Pak Anies dan Pak Sandi untuk minta data apa saja dari open government.
Kita ini bukan kayak presiden.
Saya kira nggak ada, bukan transisi atau apa.
Ini bukan presiden. Ini.
Ini pilkada, karena PNS itu ada aturannya.
PNS itu nggak bisa langsung masuk diganti.
Apalagi ada peraturan.
Setelah dilantik 6 sampai 8 bulan baru bisa diganti.
Kita harapkan program-program kita akan berjalan dengan cepat.
Sehingga beban Pak Anies dan Pak Sandi bisa lebih ringan.
Dan juga banyak proyek-proyek bisa diresmikan.
Nah, saya kira itu, terima kasih semua pihak.
Selamat sekali lagi untuk Pak Anies dan Pak Sandi.
Dan seluruh tim ses pendukung.
Kita semua sama.
Kita ingin Jakarta baik.
Jakarta rumah kita bersama.
Terima kasih, Pak Basuki.
Bapak Ibu Saudara sekalian.
Seluruh warga Jakarta.
Alangkah bijaknya kita tetap menunggu hasil resmi dari KPU.
Untuk bisa menentukan ya, perolehan suara kita pada
Jadi kita tunggu.
Kita tunggu hasil resmi dari KPU.
Terima kasih dan akhirnya nanti ditutup.
Baiklah, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in. Allahumma.
Adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin.
Ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in. Bifadli.
Wa rahmatika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.
Mursalin walhamdulillahi rabbil.
Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, demikian press conference dari pasangan kita.
Basuki dan Pak Jarot, dan kepada seluruh kawan-kawan partai pengusung dan tim relawan kami ucapkan terima kasih. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih pada kawan-kawan media.
Atas partisipasinya selama ini, selama masa kampanye sampai hari ini.
Assalamualaikum warahmatullahi.